Hujan deras yang melanda sejumlah wilayah di Jawa Timur kembali merendam pemukiman warga.
Di Sumenep, puluhan rumah terendam banjir, luapan air sungai Tambangan.
Sedangkan di Mojokerto, aktivitas warga lumpuh akibat rumahnya kebanjiran.
Puluhan rumah di dua desa, yakni Desa Nambakor dan Desa Tanah Merah, Kecamatan Saronggi, Sumenep,
Terendam banjir sejak Selasa sore.
Karena debit air yang sangat besar dan bersamaan dengan kondisi air laut pasang.
Membuat air sungai Tambangan meluap hingga merendam rumah, sekolah, dan sawah warga.
Akibatnya aktivitas warga lumpuh total.
Tak hanya itu, banjir juga merendam jalan transnasional Sumenep Pamekasan.
Hingga menyebabkan arus lalu lintas terganggu.
Di Mojokerto, hujan lebat sejak Selasa malam membuat air sungai di Desa Glonggongan,
Kabupaten Mojokerto meluber hingga merendam ratusan rumah dan lapak pedagang pasar Sawahan.
Banjir yang mencapai ketinggian 30 cm ini membuat barang dagangan penjual terendam banjir.
Tak hanya merendam lapak pedagang pasar Sawahan.
Banjir juga merendam ratusan rumah warga di sekitar pasar.